Pendaftaran calon anggota legislatif 2019 diwarnai dugaan adanya bursa transfer.
Menyusul perpindahan Lucky Hakim, anggota DPR dari fraksi PAN ke Nasdem.
Luki disebut menerima uang sebesar 2 miliar rupiah dari Nasdem sebagai biaya transfernya.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan membeberkan fakta bahwa Lucky Hakim mengaku menerima uang 2 miliar dari Nasional Demokrat.
Menurut Zulkifli, Lucky sendiri yang mengakui penerimaan uang tersebut dengan menyampaikan melalui pesan WhatsApp di grup fraksi PAN.
Zulkifli menyayangkan sikap Lucky namun menyerahkan kasus dugaan transfer ini ke Bawaslu. Ya, kalau Lucky transfer ya, dari 2 miliar, dari 5 miliar udah terima. Transfer 5 miliar tapi baru terima 2 miliar. Nasdem itu, Pak. Dia SMS ke saya. Nasdem janjikan itu ya, Pak? Ada WA-nya.
Namun pernyataan Zulkifli terkait pengakuan Luki di grup WhatsApp fraksi PAN dibantah oleh Luki.
Dikutip dari laman detik.com, Lucky Hakim mengatakan cat tersebut bisa saja dibuat oleh orang lain.
Sementara Sekjen Partai Nasdem Johnny Plate membantah adanya pemberian uang kepada Lucky Hakim.
Plate menganggap informasi biaya transfer Lucky dari PAN ke partainya adalah tidak benar.
Menurutnya, Nasdem dalam merekrut kader menerapkan politik.
Tanpa mahar. Urusan politik, urusan politisi itu ada standar yang tinggi.
Di atas dari semuanya adalah standar moral, standar aturan. Itu standarnya.
Nasdem dalam kaitan dengan rekrutmen pemimpin eksekutif dan legislatif menerapkan politik tanpa mahar.
Dan semua yang ikut pilkada tanpa mahar.
Dan dalam pileg, pemilu legislatif, kami juga menerapkan tanpa mahar.
Tidak mensyaratkan.
Calon-calon anggota DPR membayar dan tidak juga membayar.
Tidak dibayar dan membayar, nggak ada itu.
Yang terkait dengan politik nasional kita, isilah dengan informasi politik yang punya kualitas untuk meningkatkan perpolitikan dan kualitas demokrasi Indonesia.
Jangan diisi dengan sampah-sampah, itu berita sampah.
Artinya memang dia hanya mengada-ngada saja.
Kalau mengada-ngada sama tidak, tanya sama yang bersangkutan.
Jangan tanya sama saya. Saya menjawab ya.
Dan menyampaikan informasi kebijakan partai.
Ya, kebijakan partainya itu tidak.
Dan saya juga tidak yakin ada itu.
Plate menegaskan partainya hanya memberi bantuan atribut partai dan alat peraga kampanye kepada seluruh caleg, termasuk Lucky.
Partai Nasdem kemudian meminta Zulkifli bersikap lebih bijaksana terlebih dalam menyikapi informasi yang belum jelas akurasinya.
Fenomena pindah partai bagi politikus mungkin hal biasa, tapi tidak bagi rakyat.
Apalagi jika kepindahannya disebut dengan bayaran tinggi.
Apakah ini kegagalan partai politik?
Apakah mereka para caleg yang pindah kemudian yang dibayar masih layak dipercaya oleh publik?
Kita bahas malam ini dengan narasumber.
Sudah hadir di studio kami.
Ada dari sebelah kiri saya Mas Surya Iman Wahyu di Wasekjen PAN.
Mas Surya, terima kasih.
Sudah hadir di sini.
Ada juga Mbak Irma Caniago dari Ketua DPP Nasdem.
Mbak Irma, terima kasih sudah di sini.
Dan juga Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Terima kasih sudah di sini.
Saya ke Mbak Irma dulu.
Mbak Irma, kalau misalnya yang ramai-ramai sekarang ini ada screen chatnya.
Itu sudah sempat ngobrol soal itu belum dengan Lucky?
Saya kira itu berita-berita yang informasi kebenarannya tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Silahkan tanya saja kepada yang bersangkutan.
Karena kami di Partai Nasdem jangankan membayar ya.
Meminta mahar pun tidak. Oke.
Jadi sama sekali tidak ada pemberian uang dalam tanda kutip uang transfer dibayarkan supaya mau pindah.
kan bukan pemain sepak bola mbak
Oke, jadi Tidak ada itu ya? Kenapa harus ditransfer?
Kepada Lukinya pun juga tidak ada?
Silahkan tanya sama Lucky.
Tapi bentuk bentuk, tapi ada sumbangan atau bantuan logistik atau apa bentuknya kalau dari Nasdem?
Begini, Nasdem itu kalau kader yang potensial, tetapi memang finansialnya kurang, itu memang kita disupport.
Tapi dalam bentuk alat alat peraga dan lain sebagainya ya.
Tapi tidak ada yang namanya uang transfer dan lain sebagainya, nggak ada.
Kayak misalnya begini, ada caleg perempuan yang bagus, ya.
Elektabilitasnya bagus, kemudian kapasitasnya bagus, akuntabilitasnya bagus, tapi secara finansial dia kurang.
Oke, dan itu para caleg juga sudah mengetahui apa yang akan didapatnya nanti, apa saja yang dibutuhkan, apakah.
Apa saja yang mereka harus siapkan, apa saja yang disediakan, nanti mereka sudah tahu semua. Ya, jadi tidak ada.
Kalau itu benar hoax.
Apa namanya, berita-berita yang beredar itu benar, tentu kawan-kawan incumbent juga akan merasa tidak diperlakukan dengan adil kan kalau itu terjadi.
Dan itu akan jadi kehebohan di dalam.
Kita tidak ada masalah.
Tidak pernah ada masalah di internal kita.
Karena memang hal itu tidak terjadi gitu.
Tapi kalau kenapa mereka berbondong bondong masuk ke Nasdem misalnya.
Itu pertanyaan yang sering dilontarkan kepada saya.
Yang pertama saya ingin sampaikan bahwa Nasdem itu tidak memungut mahar, tidak memungut uang iuran kepada Alek, juga kita nggak pungut uang iuran.
Kenapa kita tidak dibebani oleh uang iuran tersebut?
Karena Partai Nasdem ingin semua aleknya di DPR RI itu fokus bekerja.
Jadi nggak cari-cari rupiah demi rupiah dari.
Yang tidak seharusnya diterima.
Begitu juga ketika kami mendukung kepala daerah.
Kami tidak minta mahar.
Supaya calon pemerintah daerah ini fokus kerja untuk rakyat gitu ya.
Nggak sibuk mencari untuk mengembalikan uang yang harus dibayarkan sebagai mahar kepada partai politik.
Itu sebenarnya yang terjadi.
Sehingga banyak alek-alek yang memang merasa bahwa Nasdem ini salah satu tempat partai yang bisa menjadi role model ke depan.
Tapi kalau misalnya pendekatan kepada teman teman yang kemudian pindah ke Nasdem itu, pendekatannya berapa lama sih?
Kita tuh sebenarnya sekedar informasi juga, kami juga saat ini sedang terus-menerus menghubungi Lucky Hakim.
Di awal sebelum dialog juga sudah mengatakan bersedia.
Kami akan menghubungi terus nanti.
Tapi sebenarnya pendekatannya berapa lama sih, Mbak Irma, untuk
Sebenarnya begini, contoh ya kasus ya.
Karena kan nggak mungkin tiba-tiba aja mau pindah situ gitu.
Pasti juga ada.
Tarikan. Kita di
Ada obrolan.
Kita kan di komisi sering ngobrol.
Satu sama lain sering cerita.
Misalnya, potongannya berapa nih dari partai ini, potongannya berapa gitu ya.
Take home pay yang diterima itu dipotong berapa misalnya begitu.
Terus saya sebagai salah satu kader Nasdem, saya bilang saya tidak dipotong satu rupiah pun gitu ya.
Kalaupun ada sumbangan untuk praksi, itu karena kita sendiri masing-masing yang berunding sama-sama untuk memasukkan sumbangan untuk praksi.
Tapi bukan dikelola oleh partai.
Oleh kita, dari kita untuk kita.
Itu juga untuk kalau ada rapat rapat fraksi gitu.
Tapi sumbangan dari yang disetorkan kepada partai politik, kepada DPP itu nggak ada.
Terus mereka bilang, wah enak banget ya Nasdem gitu.
Kok nggak ada potongan sih gitu.
Ini nggak ada potongan, itu nggak ada potongan.
Kalaupun kami ada perhelatan perhelatan besar pun kita juga nggak diminta untuk membantu.
Kalau kita punya rezeki kita bantu.
Kalau nggak punya rezeki juga kita nggak diminta.
Jadi poin bagi kawan-kawan.
Yang menarik juga ya.
Karena kan sekarang ya, Alek itu kan sekarang juga dengan adanya KPK dan lain sebagainya ini kan takut ya melakukan apa pun gitu ya.
Nah, mereka merasa safe di Nasdem.
Karena Nasdem nggak boleh melakukan apa pun di situ.
Tidak dipotong, tapi tidak boleh melakukan apa pun.
Oke, tapi memang bagaimanapun yang chatnya yang sudah tersebar itu kemudian juga sudah dilontarkan sendiri oleh Bang Zul waktu itu.
Bahwa apa itu ada tuh transfernya 2 miliar atau berapa?
Jadi bagaimana sebenarnya kalau cerita dari PAN sudah pamit atau belum, tiba-tiba dibayar lalu tiba-tiba hilang atau bagaimana?
Jadi kronologinya begini.
Karena kan kalau misalnya di chatnya itu kan tulisannya mungkin bisa ditayangkan ya di sini ya.
Ada yang kami dapatkan yang sudah beredar di media di mana-mana.
Jadi begini, kronologinya adalah bahwa saudara Lucky Hakim ini.
Menyampaikan chat di grup kesekjenan ya.
Nah, namanya grup kesekjenan itu.
Mas Yuri ada di situ.
Saya ada di situ.
Wasekjen itu ada 30-an orang dan semua firm bahwa itu adalah nomor saudara Lucky Hakim.
Dan di Jadi ada.
Juga ada masuk di grup DPP PAN juga.
Pernah di komen di situ, tapi di grup kesenian itu dia sampaikan bahwa ini saya Lucky Hakim yang tidak pernah nongol, yang ini yang pertama dan mungkin terakhir.
Jadi apa yang diungkapkan semuanya di situ terkait dengan apa pinangan.
Dari A terus dari ada yang mau syuting 10 M di mana gitu ya.
Sebagaimana isinya itu saya pastikan itu benar dari Lucky Hakim.
Dari yang nomornya Luki Hakim ya?
Memang dari pemurul ke hakim.
Nah, itu BEM itu.
Dan itu sudah kapan itu diterima di grup WhatsApp kesekjenan?
Seingat saya sekitar kurang lebih 2 atau 3 bulan yang lalu ya, sebelum dia itu seingat saya mengundurkan diri tanggal.
Kalau teman-teman di PAN kaget nggak sih Luki Hakim pindah sebenarnya?
Enggak juga, jadi begini.
Enggak juga, oke.
Enggak juga, jadi begini.
Jadi udah ada tanda-tandanya gitu?
Tanda tandanya tidak ada.
Tapi pada prinsipnya kita begini ya, kita memaknai bahwa partai politik sebagai pilar demokrasi, ya kan.
Tentu di belahan dunia mana pun partai politik itu didirikan untuk mencapai tujuan politik.
Tujuan politik itu kan yaitu untuk mencapai kekuasaan politik.
Kekuasaan politik itu lahir dari kepemimpinan politik.
Nah, kepemimpinan politik itu lahir dari proses kaderisasi partai politik sebagai pilar demokrasi.
Di mana partai politik harus melakukan kaderisasi yang outputnya adalah melahirkan kader-kader yang siap untuk dipertandingkan dan dipersandingkan dalam berbagai dimensi politik yang dihadirkan.
Apakah pilpres, pileg, senator dan sebagainya.
Tentu kekuasaan politik yang ingin dicapai oleh partai politik adalah dalam konteks untuk mencapai cita-cita tujuan bernegara.
Dalam konteks Indonesia adalah untuk melindungi segenap seluruh tumpah darah Indonesia, memajukan kesejahteraan umum dan ikut mencerdaskan bangsa.
Dan tentu konteksnya adalah bagaimana menciptakan keadilan sosial.
Nah, kaderisasi partai politik itu adalah melahirkan militansi.
Militansi itu melahirkan loyalitas, semangat yang pantang menyerah bahwa bagaimana memperjuangkan aspirasi rakyat diwakilinya, tentu juga memperjuangkan nilai-nilai dasar dia berpartai.
Kalau kami itu nilai dasarnya jelas.
Menegakkan nilai iman dan takwa, menegakkan keadilan dan kesentosan, serta menghormati proses demokrasi, penegakan hukum dan hak asasi manusia.
Nah, kalau yang pindah begini kan berarti sudah jelas tidak loyal.
Ya, orang tidak loyal itu kan macam-macam.
Seperti manusia juga, orang yang mungkin imannya, iman itu ada kadar naik, ada turun.
Nah, sama loyalitas juga banyak godaan.
Bisa godaan materi, bisa godaan jabatan, bisa godaan posisi yang lebih baik.
Dan bisa juga orang pindah partai politik itu karena kalah bersaing di dalam partainya.
Karena tidak punya kapasitas, kapabilitas yang tidak dihitung oleh kadernya sendiri.
Dan saya kira, saya tidak tahu apakah Saudara Lucky Hakim ini, sepengetahuan saya dari kawan-kawan di Dapil Kota Depok Bekasi, sumbangsinya sih tidak signifikan.
Tapi sumbangsi suaranya gede loh waktu itu, 57.
Suara itu kan Dalam proses politik. pada saat itu.
Kapasitas, kapabilitas untuk meraih suara, mendapatkan.

Jadi kapasitas orang meraih suara itu kan melalui pemilu itu lewat dia menjual wajah, ya kan?
Tawaran-tawaran gagasan yang bisa punya dia, bisa punya program partai.
Tapi sebetulnya kapasitas kredibilitas itu ditunjukkan adalah bagaimana ketika dia duduk dalam konteks tugas-tugas kedewanan itu.
Apakah dalam konteks regulasi, apakah budgeting ataupun controlling.
Sejauh mana feedbacknya kembali ke dapilnya itu dalam kerangka sejauh mungkin meningkatkan aspirasi kesejahteraan.
Ada diwakilinya.
Itu yang penting.
tapi bagaimanapun pak
dan setelah itu biasa biasa saja gitu
Ada yang boleh dibilang wow, luar biasa gitu.
tidak takut kehilangan
tapi gini juga mbak
Kehilangan sekitar 57.

57 ribu suara. Sebentar, Mbak.
Saya tambahin sedikit aja, sedikit aja.
Saya mau menambahkan sedikit saja bahwa orang pindah itu bukan hanya sekedar karena materi, bukan karena yang lain-lain.
Tapi ada juga karena yang merasa nggak nyaman di partai politik itu.
dan itu biasa
Pindah. Jadi nggak hanya semata-mata karena materi dan lain sebagainya, karena nggak nyaman.
Dan itu kalau dari sisi partai politik itu biasa ya?
Oke, itu biasanya.
Mbak Titi, apa yang terjadi sekarang?
Memang itu biasa mungkin, sudah pernah terjadi sebelum-sebelumnya.
Tapi kalau misalnya kita lihat secara keseluruhan 2019 ini kan menuju 2019 ini banyak yang begitu ya.
Ya, betul sekali.
Kalau kita lihat perpindahan kader antar partai di Indonesia itu sejak 2099 bahkan ya.
Pasca dibukanya keran multi partai kita lihat.
Tiga partai yang tadinya hanya tiga kemudian bermuara ke banyak partai, 48 partai waktu itu.
Menjadi 24, 2009 naik lagi jadi 38, 2014 turun menjadi 12 begitu.
Nah, kanalisasi itu kemudian juga dikontribusikan oleh ideologi partai kita yang so-so lah, mirip-mirip begitu.
Hampir tidak ada pembeda yang signifikan.
Warnanya kuning, ada yang nuansa hijau.
Jadi begitu hijau, yang hijau bisa jadi begitu merah.
Jadi ada kontribusi juga dari regulasi kita yang memang memberikan insentif itu bisa terjadi.
Apa? Antara lain ketika misalnya nominasi di dalam rekrutmen betul-betul mengandalkan kalau bahasa undang-undang itu dilakukan secara terbuka berdasarkan sistem kaderisasi menurut ADART dan peraturan organisasi parpol.
Nah, di sinilah begitu cair, begitu ya, tidak ada limitasi.
Dulu sempat muncul mengemuka bahwa salah satu persyaratan untuk menjadi caleg minimal 1 tahun sebagai kader sebelum pendaftaran.
Sehingga ada durasi 1 tahun internalisasi nilai-nilai partai dan platform ideologi partai.
Tetapi usulan ini kan sukses, sukses ditolak begitu ya.
Jadi memang ada ruang insentif yang diberikan oleh regulasi untuk orang berpindah.
Itu yang pertama.
Yang kedua, ada juga kontribusi dari pendekatan pragmatis sebenarnya.
Ada calon yang pindah karena ada konflik di internal partai.
Itu harus kita akui.
Kita bisa lihat ada beberapa partai yang bahkan kadernya minim di banyak dapil itu dikontribusikan karena konflik internal partai.
Jadi mereka ingin mengamankan pencalonannya.
Ambisi politiknya masih ada, tetapi partainya tidak mampu mewadahi.
Ini yang di 2019 cukup signifikan.
Ada satu partai sebut saja Hanura yang bahkan sampai ke proses pencalonan masih mengalami deadlock di beberapa dapil.
Dan yang kedua, ada juga yang melihat mungkin tergoda oleh survei.
Tapi setengah ini impactnya, dampaknya besar bagi partai politik dan juga calon.
Bagi probabilitas keterpilihan dia.
Kalau dia suara bisa mengumpulkan misal 300 ribu, tapi partainya tidak lolos ambang batas parlemen, kan tidak ada juga kontribusi bagi keterpilihan dia.
Jadi ada pendekatan pragmatis itu memang mengamankan keterpilihan.
Dan yang kedua, partai juga butuh.
Karena partai kompetitor nambah dari 12 menjadi
Berarti kan kanal ini makin rebutannya itu makin kuat begitu.
Jadi bertemulah dua kepentingan ini.
Ada kepentingan pragmatis untuk mengamankan pencalonan si caleg.
Yang kedua juga partai ingin memenangkan pemilu.
Karena partai kalau tidak bisa masuk parlemen, DPR RI juga jadi ancaman.
Tapi sekali lagi, ya terlepas dari isu yang beredar ya.
Mestinya orang berpindah itu betul-betul mendasarkan pada pilihan politik etis.
Bahwa naungan partai adalah refleksi dari arah dan ideologi politiknya.
Bukan sekedar misalnya untuk merebut kekuasaan.
Yang sesuai dengan dirinya sendiri gitu kan.
Oke, oke, saya potong dulu di sana Mbak Titi.
Tapi nanti setelah jeda, saya mau nanya ke Mbak Irma sebenarnya.
Kalau misalnya sekarang si A pindah ke Nasdem.
Apakah tidak ada kemungkinan nanti suatu hari

Itu bagaimana mengantisipasi itu dari Partai Nasdem?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal kepindahan.
Beberapa anggota legislatif petahana kemudian pindah ke partai politik lain.
Yang untuk mencalonkan diri kembali menjadi anggota legislatif di pemilu 2019.
Tadi spesifik kasusnya di awal adalah soal Luki Hakim.
Yang dari PAN pindah ke Nasdem.
Menyambung pertanyaan saya sebelum jeda tadi Mbak Irma.
Bagaimana memastikan teman-teman yang pindah ini kemudian.
Di kemudian hari tidak melakukan hal yang sama.
Mungkin pindah ke partai lain.
Atau loyalitasnya, itu juga yang dipertanyakan.
Loyalitas apakah sekarang akan firm loyal ke Partai Nasdem?
Atau masih bisa digoyang lagi atau bagaimana?
Apa yang dilihat Nasdem sebenarnya?
Nasdem itu kan partai rakyat.
Kader Nasdem itu adalah rakyat Indonesia.
Jadi siapa pun rakyat Indonesia yang mau masuk ke Nasdem.
Dan ingin bersama sama dengan Nasdem dalam memperjuangkan restorasi Indonesia.
Maka dia adalah kader Partai Nasdem.
Jadi kader Partai Nasdem itu adalah kader Indonesia.
Semua orang Indonesia siapa pun dia boleh masuk ke Nasdem.
Dan bisa kalau dia punya kapasitas, kapabilitas, akuntabilitas.
Kita kan gabung bersama-sama.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua.
Nasdem juga punya yang namanya sekolah legislatif.
Sekolah legislatif ABN.
Akademi Bela Negara.
Sebelum DCT itu kita sudah disekolahkan dulu.
Semua kader-kader yang masuk dalam DCS.
Berapa lama sekolahnya, Mbak Irma? 3 hari.
Kemudian setelah dia di DCT, dia juga disekolahkan lagi.
Ada sekolah lagi.
Setelah dia terpilih, dia disekolahkan lagi.
Ketika dia terpilih itulah kita akan menyekolahkan mereka.
Akan memberikan pengetahuan terkait masalah fungsi-fungsi DPR.
Apa yang harus mereka lakukan dan apa yang menjadi tanggung jawab mereka.
Jadi tidak ada ketakutan bagi kami untuk mengatakan bahwa mereka.
Besoknya akan tidak loyal atau lain sebagainya.
Karena kami sudah mempersiapkan itu semua.
Kenapa kita punya Akademi Bela Negara?
Karena kami ingin ada rasa nasionalisme ya di dalam diri kader-kader Nasdem.
Kenapa kita punya sekolah legislatif?
Karena kita mau ada akuntabilitas, ada kapasitas.
Ada kemampuan mengaktualisasikan diri mereka juga.
Itu kan penting juga.
Yang paling penting lagi adalah mereka harus tahu kalau mereka masuk ke Nasdem itu.
Visi dan misi Nasdem Restorasi Indonesia itu mereka harus paham.
Kalau itu nggak sesuai ya silahkan.
Jadi ya baik-baik saja, nggak ada yang masalah.
Antisipasinya ya begitu saja seperti yang sudah dilakukan seperti biasa gitu ya Mbak?
Gak ada masalah. Kira-kira?
Kawan-kawan yang pindah ini pun bukan kawan-kawan yang kutu loncat kok.
Mereka baru pertama kali pindah ke Nasdem.
Kenapa mereka pindah?
Rata-rata kalau saya tanya kenapa pindah?
Tidak dihormati dan tidak diberi penghargaan.
Itu jawaban mereka.
Jadi nggak bisa juga orang bilang bahwa sekedar karena pragmatis.
Atau sekedar ada transfer dan lain sebagainya, itu semuanya nggak benar.
Mas Surya, sebenarnya PAN kehilangan nggak sih?
Kita tidak kehilangan.
Pan itu banyak punya stok kader yang mumpuni, yang punya kapabilitas.
Jadi kalau cuma satu dua orang yang keluar yang secara. Berapa
Total ada berapa pindah kalau misalnya?
Sudah dihitung? Saya kurang tahu ya, mungkin ada satu atau dua atau tiga ya.
Oke, tidak banyak ya?
Tapi bagi PAN itu kalau yang pindah itu satu dua orang, tiga orang yang kita hitung secara.
Yang Ibu bilang tadi kapabilitas, integritas, ya kan, dan sebagainya itu.
Ya, saya kira masih banyak di dalam PAN itu yang standarnya jauh di atas rata-rata dari mereka yang keluar itu.
Misalnya di Dapil Jabar 6 itu dapilnya Luki ya.
Itu kan bagaimanapun kan ada ancaman hilang suara sekitar 57 ribu lagi.
Sudah ada pengganti yang kira-kira sudah dihitung.
Sudah ada, kan di situ ada 6 kursi.
Jadi enam-enamnya itu petarung semua.
Dan Luki Hakim juga dengan suara 50 ribu itu tanpa sokongan caleg-caleg di bawahnya tidak duduk juga.
Karena sempat juga waktu itu digugat di Mahkamah Konstitusi oleh Partai Demokrat dan Hanura seingat saya itu.
Jadi ini kursi terakhir yang sebetulnya kalau dia pindah sebagai pemenang pertama, kedua, kursi ketiga itu mungkin lebih.
Lebih firm lah ya.
Tapi ini kan juga kursi terakhir.
Jadi bagi kita biasa-biasa saja.
Tapi justru dalam konteks kepartaian kita menilainya bahwa ini kita berpartai, kita punya ideologi, kita punya landasan dan platform perjuangan.
Bahwa nilai-nilai perjuangan itulah yang harus kita pegang teguh.
Tapi ketika orang berpindah, nilainya sudah benar.
Bahwa manusia itu ada godaan, ada banyak pragmatisme, tantangan dan godaan yang boleh dibilang lebih
Menggiurkan.
Itu pilihan dia.
Ya kan, hidupnya kan pilihan.
Bisa pilihan yang baik, bisa pilihan yang mudarat kan.
Tinggal bagaimana dalam konteks kita berbangsa bernegara, ya silakan saja kita partai berbeda, toh kita wujudkan.
Siapa yang betul-betul partainya, ya kan, kader-kadernya yang bekerja untuk menjaga ini republik, kedaulatan bangsa ini.
Bukan untuk berpindah dikuasai oleh asing dan asing.
Tapi bukannya kemudian juga ada kesalahan dari partai politik sendiri misalnya.
Yang gagal untuk mempertahankan kadernya, gagal menginjeksi ideologi kadernya.
Sehingga karena kan kalau misalnya dilihat kan warnanya memang sama biru.
Tapi kan ideologinya berbeda PAN dan Nasdem.
Jadi bukan berarti gagal untuk menjaga kader.
Kader ini kan ada pelatihan.
Kalau di kita tuh amanat dasar, amanat madya, amanat utama.
Nanti ada BEMTEK juga.
Bimtek anggota dewan sebelum tercalon anggota dewan sebelum terpilih.
Maupun anggota dewan setelah terpilih.
Nah, bahwa ilmu yang didapat itu kan harusnya diterapkan.
Nah, ya banyak juga kan di semua partai juga saya kira ada yang bagus.
Tapi di tengah jalan terseok arah, terbelok, ada masalah hukum.
Berbagai hal masalah hukum yang melingkupinya.
Ya, saya kira kembali kepada persoalan bagaimana menjaga, ya kan.
Menjaga marwah kita sebagai seorang kader partai.
Menjaga maruah kita, integritas pribadi kita juga.
Yang saya kira itu menjadi satu kesatuan yang harus kita pertahankan.
Sebagai seorang anak bangsa dan seorang kader partai.
Seorang pejabat negara kalau dia anggota DPR kan begitu.
Oke, Mbak Titi, sebenarnya kalau misalnya ini kan berita sudah bergulir.
Kemudian juga banyak tanggapan dari publik yang sebenarnya menyayangkan ini bisa terjadi.
Apalagi kalau misalnya sampai soal informasi pembayaran itu benar.
Apa ya, sekarang publik bertanya-tanya, haruskah kita masih bisa percaya dengan mereka?
Para anggota legislatif atau para caleg yang melakukan hal hal seperti ini?
Ya, pertama dari sisi aturan regulasi dulu ya.
Undang-undang itu sudah mengantisipasi proses mahar politik.
Jadi ada pasal di dalam undang-undang kita.
Pasal 228 dan juga pasal 200.
Untuk pencalonan presiden, 242 untuk pencalonan anggota DPR dan DPRD.
Pada intinya adalah bahwa partai politik selama proses pencalonan dilarang menerima imbalan dalam bentuk apa pun.
Tetapi tampaknya pembentuk undang-undang tidak menangkap fenomena bahwa imbalan itu kan persepsi kita adalah karena jual beli nomor urut, jual beli dapil.
Itu dilakukan ketika calon ingin mendapatkan sesuatu yang menguntungkan dirinya.
Maka partai dibentengi.
Jangan terima imbalan apa pun.
Kalau diterima maka sanksinya sangat berat.
Diskualifikasi tidak boleh menjadi partai politik peserta pemilu dan tidak boleh mencalonkan begitu.
Tetapi undang-undang kita tidak mengatur atau menangkap fenomena.
Bahwa ada potensi terjadi ya tadi ya, ini terlepas salah betulnya benarnya kan kita belum bisa buktikan.
Tetapi ini sudah jadi wacana.
Ketika misalnya ada perpindahan karena proses tawaran uang kepada calon-calon yang punya potensi keterpilihan tinggi.
Nah, mestinya kan ini sama-sama kita bentengi.
Karena kenapa? Kita harus membentengi partai kita sebagai institusi demokrasi yang berbasis ideologi dan platform.
Jangan sampai kemudian ini sekedar memfasilitasi orang orang yang cuma ingin mengamankan kekuasaannya saja.
Karena kalau itu kita biarkan, maka kita membiarkan parlemen kita berada dalam ancaman.
Orang-orang yang tidak kredibel tetapi kemudian punya kemampuan meraup suara untuk masuk.
Kita kan inginnya semua seperti Bu Irma begitu ya, seperti Pak Surya yang mengisi parlemen kita.
Nah, kalau ini kita tidak stop, maka secara etika, secara moral dan juga ancaman pada institusi demokrasi.
Kita, itu bisa berbahaya.
Dan yang kedua, kenapa kemudian pencalekan ini menjadi ruang untuk perpindahan partai juga dikontribusikan bahwa caleg itu adalah aktor depan dari proses kompetisi.
Partai itu menginginkan bahwa caleg caleg mengkontribusikan suara untuk partai.
Karena kalau misalnya, ya pertama khusus untuk DPR RI, dapat kursi saja tidak penting.
Tetapi bagaimana lolos dari ancaman ambang batas parlemen ini.
Tidak main-main loh hasil survei membunyikan bahwa partai menengah saja sempat ada survei yang menyatakan tidak lolos sama batas parlemen.
Jadi ada kepentingan di sini, ditambah lagi pemilu kita kan boleh milih langsung caleg karena proporsional terbuka.
Nah, di sinilah kadang-kadang kader organik partai, kalau mekanisme pindah partai ini tidak kita bentengi, itu bisa terpinggirkan loh.
Orang yang berinvestasi membesarkan partai, lalu kemudian betul-betul bekerja untuk menjaga ideologi partai.
Datang petualang politik gitu ya, punya modal sosial, punya finansial, menguasai partai, ini yang kemudian membuat partai begitu rentan pada perpecahan.
Dan kita lihat kan beberapa kasus perpecahan di internal partai karena ada situasi tergesernya orang-orang yang bekerja untuk partai oleh para pendatang.
Itu menarik, nanti saya setelah jeda saya akan tanya ke Mbak Irma ya, karena kan banyak itu dia tadi mungkin dalam tanda kutip petualang politik datang ke Partai Nasdem.
Tetap bersama.
Kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
saya langsung ke mbak irma
Mbak Irma tadi menyambung dari Mbak Titi.
Bagaimana memastikan bahwa kader-kader organik yang membesarkan Partai Nasdem sejak lama kemudian tidak merasa tersisih atau terancam?
apa hal hal terjadi
Tersingkir dengan datangnya mereka yang baru-baru yang sudah diperhitungkan tentunya nilai elektoralnya oleh Partai Nasdem.
Ya, kami di Partai Nasdem melakukan survei dapil.
Ya, dari survei dapil itu kita bisa menentukan, partai menentukan siapa di nomor 1, siapa nomor 2, siapa nomor 3. Ya.
Sekalipun dia incumbent, tapi seperti yang dibilang Surya tadi, kalau memang elektabilitasnya ternyata waktu itu dia hanya di kursi paling belakang dan elektabilitasnya tidak, suaranya tidak, memang tidak kurang bagus.
Dia tetap nggak bisa di nomor satu kan.
Kalau ada kader masuk baru yang masuk kemudian dengan hasil survei yang jauh lebih bagus gitu ya, ya memang dia harus mengalah.
Nah, kalau Luki di Dapil Jabar 6 sudah ada hitungannya dong pasti?
Sudah. Dari Nasdem? Kita sudah lakukan survei dapil.
Dan itu masih mendapatkan suara cukup tinggi?
Kalau enggak, ngapain kita terima?
Oke, nah itu perhitungannya. Tapi tetap tidak merasa kehilangan ya, PAN masih tetap bisa.
Kita banyak kader-kader stok yang siap.
Yang lebih bagus.
Jadi begini Mbak, gini sebenarnya ya, kalau ingin saya sampaikan bahwa Nasdem tidak pernah juga meminta-minta orang untuk pindah ke Nasdem.
Mereka datang ke Nasdem karena mereka punya merasa satu misi restorasi Indonesia itu mereka hargai.
Nah, yang kedua, ada yang memang mereka rata-rata mengatakan tidak nyaman, tidak mendapat penghargaan dan tidak nyaman dan lain sebagainya.
Kemudian yang ketiga, yaitu tadi, Nasdem nggak pernah memungut mahar.
Tidak memungut mahar dan tidak juga membayar mahar kepada setiap apa namanya yang datang.
Kami mensupport, memberikan support betul. Ya, support itu kepada teman-teman yang punya elektabilitas bagus tapi tidak punya finansial yang cukup.
Itu memang kita lakukan.
Nah, soal ketidaknyamanan itu juga sempat diungkapkan oleh Lucky ya beberapa waktu lalu di.
Ketidaknyamanan itu kan harus dimaknai ada dua.
Yang pertama, ya kan, orang pindah partai itu apakah karena
Maunya dia, ya kan, atau karena suatu partai tertentu karena hasil survei yang kok nggak naik nih 1 koma 1 koma, lalu perlu berburu hunting kan, hunting caleg.
Huntingnya incumbent, bukan hunting baru kan gitu.
Nah, kalau Lucky Hakim ini seingat saya ingat betul bahwa 2013 itu dia calon wakil wali kota, dibantu oleh PAN, oleh partai, Pak Hatta Raja juga bantu waktu itu ketua umum.
Pemenang kedua ya, kalah tipis ya.
Kemudian dalam posisi tidak ada keuangan segala, dimajukan lagi DPR RI, dibantu lagi oleh partai, ya kan?
Nah, seingat saya untuk yang sebelum dipindah ini ada juga dia datang ke pimpinan kita ingin mengulangi hal yang sama.
Nah, kalau enggak, ya saya banyak tawaran tempat lain.
Bagi kami, apa yang disampaikan itu sudah menunjukkan Anda tidak punya integritas gitu.
Sudah sempat ada.
Ada omongan itu.
Bertemu langsung dengan siapa?
Oke, dengan Bang Zul berarti?
Dengan sekjen ada.
Oke, bagaimanapun kan ini hal-hal internal yang berada di partai.
Tapi kalau misalnya melihat cerita dari Mas Surya, kemudian cerita dari Mbak Irma, bahwa memang ada yang pindah ke sana, menyampaikan keluh kesahnya, apa yang terjadi di partai mereka sebelumnya.
Artinya partai politik kita masih secara kelembagaan gagal mengelola organisasi atau.
Atau memang caleg-caleg ini yang ingin selalu mendapatkan sesuatu hal yang lebih, ya which is wajar sebagai manusia kan.
Manusia yang merasa punya kemampuan kan pasti ingin mendapat lebih.
Atau apa Mbak Titi sebenarnya?
Dua faktor itu sama-sama bertemu ya.
Kepentingan pragmatisnya dua-duanya ketemu gitu.
Kembali ke situ lagi ya.
Kembali ke situ lagi.
Dan ternyata ada kontribusi regulasi kita yang tidak mampu membentengi itu.
Mestinya kan sejak awal regulasi memberikan insentif.
Insentif bagi kader untuk betul-betul memahami partai.
Memang kita berharap bahwa kompetisi pemilu kita itu mestinya murah.
Dan kenapa misalnya ada animo yang menurun caleg-caleg perempuan untuk maju menjadi caleg.
Salah satunya mereka tidak merasa mendapatkan insentif dari partai.
Jadi memang kita mendorong partai memberikan insentif pada kadernya, kader-kader terbaiknya dan termasuk juga perempuan.
Untuk bisa maju, kita selalu bilang kalau calon maju jangan dilepas dong ke pasar bebas.
Partai temani si kader ini.
Latih mereka, kawal mereka, kuatkan kapasitasnya, bantu kerja pemenangannya, kawal suaranya.
Termasuk setelah menjadi anggota ya?
Termasuk setelah menjadi anggota.
Tetapi sekali lagi kalau kemudian pendekatan pragmatisme ini yang ketemu.
Maka kita tidak ada harapan untuk memperbaiki parlemen kita.
Yang kita inginkan adalah partai menguatkan kadernya, memberikan insentif pada kadernya.
Sehingga yang jadi itu adalah yang membawa marwah partai.
Sehingga apa yang menjadi ideologi dan tujuan partai bisa terwujudkan.
Karena kalau sekedar memfasilitasi orang yang punya elektabilitas, punya popularitas, lalu kinerjanya buruk di parlemen.
Sesungguhnya kita membuka lompatan baru, lompatan baru lagi.
Karena sekali lagi ya kita juga harus lihat nih masyarakat.
Yang pindah-pindah partai ini kinerjanya di parlemen terdengar nggak?
Lebih banyak menjadi pendengar atau terdengar lantang.
Seperti Bu Irma. Kalau Bu Irma kan jelas pembela buruh pelabuhan. Kita juga tahu track recordnya begitu ya.
Tetapi apakah yang pindah-pindah ini, atau juga banyak yang pindah itu hampir tidak terdengar. 5D.
Dan saya yakin pemilih kita makin cerdas, makin tahu bahwa mereka melihat performa para caleg-caleg ini.
Jadi ini juga jadi tantangan bagi pemilih untuk betul-betul ketika kita mampu memilih langsung calon anggota legislatif kita.
Jangan sekedar terkesima.
Pada tampilan fisik, tampilan luar, tetapi telusuri track recordnya.
Apa yang sudah mereka lakukan di parlemen, terutama bagi para petahana?
Oke, artinya ini juga win-win ya. Artinya Nasdem juga akan mendapatkan keuntungan tentu saja.
Dan itu sudah dihitung masak-masak baik-baik sebelum mengambil siapa pun yang akan masuk ke dalam Nasdem bergabung.
Sekalipun itu petualangan politik yang tadi disampaikan oleh Mbak Titi.
Ya, saya kira Dek Titi tadi tidak mengatakan bahwa yang masuk ke Nasdem itu adalah petualang politik, enggak begitu.
hanya yang disampaikan titi
Hanya yang disampaikan.
hanya yang disampaikan titi
Saya sepakat dengan yang disampaikan Titi tadi bahwa harusnya kalau seorang Alex mau mencalonkan dari satu partai politik.
Dia harus 1 tahun dulu menjadi kader partai, saya setuju itu.
Tapi kan memang undang undangnya kan tidak menyatakan seperti itu.
Nah, siapa yang menyetujui undang undang ini? Kan juga partai partai politik yang ada hari ini.
Di luar Nasdem loh.
Artinya apa? Kenapa sekarang teriak-teriak ketika terjadi perpindahan-perpindahan?
Toh mereka sendiri yang menyetujui itu.
Nah, ini yang saya ingin sampaikan bahwa komitmen terhadap satu kata dan perbuatan itu harus kita sampaikan ke publik.
Jangan sekarang teriak, tapi dulu juga nggak setuju dengan sistem yang seharusnya bisa membentengi hal-hal yang seperti yang hari ini terjadi di Titi. Gitu loh ya.
Kalau nggak ingin bahwa pragmatisme kemudian apa namanya petualang petualangan politik ini bisa berkeliaran di mana pun, di partai mana pun.
Ya harusnya partai politik yang dulu yang mengesahkan undang undang itu tidak mengesahkan itu.
Termasuk PAN ya waktu itu?
Jangan yang sekarang teriak ketika sudah terjadi. Nah, inilah menjadi pelajaran dari kita semua partai-partai politik ke depan.
Jangan bermain-main dengan undang-undang. Ya, jangan bikin celah. Jangan bikin undang-undang bersayap-sayap sehingga bisa justru jadi kontraproduktif akhirnya ke depan.
Nah, ini yang harusnya kita jaga. Dan saya juga sama dengan Bang Surya juga gitu ya, bahwa kawan-kawan yang punya kapasitas betul-betul baik di parlemen itu nggak terlalu banyak juga.
Banyak juga yang seperti tadi, duduk, datang, diam, pulang. Ya, itu juga nggak kita inginkan masuk ke parlemen karena akan jadi parlemen badut nanti kita ke depan ini.
Nah, itu juga nggak akan kita.
Dan itu juga akan membawa justru membuat nama partai menjadi jelek.
Konsentrasi kita juga.
Oke, dan itu tentunya sudah diantisipasi oleh Nasdem dan juga PAN.
Pan kayaknya tenang-tenang aja nih kehilangan satu ya.

kalau nas den tiga besar
Enggak. Kan kita sudah bisa itu. Nomor tiga. Ya.
Kita nggak punya bupati, nggak punya wali kota, nggak punya gubernur, nggak punya anggota DPR, kita sudah bisa 6,8.
Sekarang kita punya bupati, punya gubernur, semua apa namanya?
Kita juga menjadi pemenang pertama, tentu kita dengan politik tanpa mahar kita, kita nggak mungkin di bawah itu ya, kita tiga besar.
Oke, dengan politik, oke, dengan politik tanpa mahar, artinya ongkos transfer caleg miliaran itu nggak ada ya? Nggak.
Ada dong, itu kan omongan sampah itu. Firm ya. Oke, omongan sampah tadi. Tadi kalau Kalau kita gini aja ya.
oke omongan sampah tadi kalau kita gini aja ya kalau bicara sampah tidak sampah itu
Saya kira dalam konteks manusia itu kalau sampai 10, 20, sampai 30 orang menyatakan itu benar.
Saya pernah chat pribadi dengan dia, nomor dia itu, saya pernah ketemu dia di luar, nomor dia itu.
Saya gini aja, saya kira mending dia sendiri mubahalah aja dengan dirinya sendiri. Ya.
Kalau dia benar, dia selamat. Kalau dia nggak benar, saya nggak tahu ajab Allah kan, saya kira gitu aja.
Jadi kita nggak usah, saya kira ini apa, ini pembelajaran demokrasi kita bahwa kita berpartai.
Tentu partai masing-masing menjaga kader.
Nasdem jaga, kami pun yang lain, PAN juga yang lain juga menjaga.
Tapi pada prinsipnya adalah kita berpartai berlomba lomba untuk menghadirkan yang terbaik bagi republik ini kan. Saya kira begitu.
Oke, baik. Mbak Titi terakhir, apa yang bisa dipelajari dan harus menjadi pembelajaran dari kasus ini?
Iya, yang pertama adalah kita harus memperbaiki pola kaderisasi dan rekrutmen partai yang demokratis.
Jadi selalu kita bicara rekrutmen yang terbuka dan demokratis berbasis kaderisasi.
Tetapi kada kata-kata.
Kaderisasi itu tidak pernah konkret.
Jadi ini menjadi pembelajaran bagi semua elit partai.
Karena perpindahan caleg antar partai itu bukan hanya antara PAN dan Nasdem.
Hampir semua partai mengalami perpindahan.
Jadi kita sebut bahkan yang apa, dan ada polanya ternyata.
Polanya itu adalah ada kepentingan untuk mengisi dapil-dapil yang sebelumnya tidak ada kursi.
Jadi kan ini ada supply and demand begitu ya. Ada kesamaan kepentingan yang dipertemukan oleh proses kontestasi.
Tetapi.
Ini mengancam partai kita kalau kita biarkan.
Ini secara etika moral ini tidak tepat begitu.
Dan yang kedua, ada kalau memang ditemukan praktik praktik seperti ini.
Ada ruang kosong akuntabilitas pendanaan yang tidak bisa dijangkau oleh laporan dana kampanye.
Karena kan praktik ini kalaupun benar misalnya ada pengakuan ini, pengakuan itu.
Itu tidak bisa dijangkau oleh laporan dana kampanye.
Jadi karena praktiknya adalah pra pencalonan.
Sementara laporan dana kampanye kita hanya bisa menjangkau masa kampanye.
Ini juga jadi evaluasi bagi pembuat undang-undang.
Kalau kita menginginkan kompetisi yang jurdil.
Maka tidak boleh ada ruang abu-abu di dalam apa pun yang namanya berbentuk transaksi.
Dan ini juga termasuk dalam hal itu ya?
Dan jangan berharap kita bisa punya parlemen modern.
Parlemen bersih, parlemen yang representatif.
Kalau isinya adalah para petualang politik yang tidak mengerti ideologi.
Mbak Titi terima kasih, Mbak Irma terima kasih.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Dan kami segera kembali, tetap bersama kami.
Terima kasih, Bang.